Pemerintah Kabupaten Pulang Pisau mengajukan anggaran senilai 13 miliar rupiah.
Melalui Badan Penanggulangan Bencana Daerah untuk membangun kanal, sumur bor, dan membeli peralatan penanggulangan bencana.
Di lokasi pembangunan kanal, saya menemui Letnan 1 Zeni Muhammad Iqbal yang memimpin pembangunan kanal.
Kita buat kanal itu volumenya Pak lebar 6, kedalaman 4, dasar 2, itu sepanjang 7 kilo. Akan diteruskan melalui sudetan.
Kemudian ada 28 titik, 28 titik itu tersebar di 7 kilo tersebut.
Itu pada ujung titik tersebut ada semacam embung atau waduk, itu yang diharapkan bisa menampung debit air cukup banyak.
Kali 10 kali 4. Nah, sekarang kering, Pak. Ini kalau musim kemarin kering total, nggak ada air-airnya.
Saya juga menemui Bupati Pulang Pisau Edi Pratowo di lokasi.
Ia tidak menampik wilayahnya menjadi kabupaten penyumbang asap kedua terbesar di Kalimantan Tengah.
Pak Bupati, pertanyaan saya, efektivitas kanal yang sedang dibangun ini untuk bisa ikut memadamkan asap seperti apa nantinya, Pak?
Ya, ini kan hanya bukan membuat kanal baru ya, tapi ini kan mendalamin apa.
Membuka saluran yang memang dulunya sudah ada.
Nah, ini nanti bisa jadi suku cadang air dan ini nanti juga kan bisa membasahi lahan gambut di sini.
Harapannya seperti itu.
Pak Edi, untuk intensitas kebakaran di Kabupaten Pulang Pisau sendiri seperti apa sih sampai hari ini?
Memang ini kan masih dari daerah dalam ya, ini kan daerah-daerah dalam yang susah sekali kita jangkau ya. Susah sekali karena memang kekeringan.
Dan solusinya memang harus ada suku cadang air.
Sejauh ini selain pemadaman tentunya ya, penegakan hukumnya apakah memang pembakaran dilakukan warga atau perusahaan atau seperti apa sih kalau di kabupaten ini, Pak?
Kalau di Pulang Pisau kita memang ada 10 TSK ya, baik yang dilakukan oleh masyarakat, perseorangan ya, ataupun pihak-pihak lainnya.
Terima kasih, Pak Bupati.
Kita dukung terus langkah pemerintah, baik pemerintah daerah maupun pemerintah pusat, untuk bisa terus melakukan berbagai upaya agar penanganan asap ini bisa maksimal dan warga bisa hidup kembali normal.
Dari Kabupaten Pulang Pisau, Jurgen Sutarno.